Pak Rete kebanyakan mikir.
Udah usir aja.
Ngapain juga ada Pak Jarwo di sini?
Cuma bikin kampung kita ribet doang.
Iya, betul tuh Om RT.
Usir nggak ya?
Aduh, Pak RT.
saya bisa berusaha
Enggak, aku nggak mau. Enggak.
Tolong, tolong, aduh, tolong. Aduh, aduh, ampun, jangan, ampun, ampun.
Aduh, sakit, aduh.
Kak, aku habis mimpi buruk serem banget.
Aku dikejar-kejar jenglot.
Udah Rafa, kamu tenang ya. Itu kan cuma mimpi.
Tapi tadi beneran, Kak.
Itu cuma mimpi Rafa. Udah, gak usah dipikirin ya.
Kok sakit ya?
Ada bekas cakaran.
Ini persis kayak di mimpiku, Kak. Aku dicakar.
Tadi beneran ada jenggot.
Kamu sampai luka-luka kayak gitu sih?
Ayah aku sih juga diserang jenglot.
Terus di mana jenglot itu sekarang?
Aku juga nggak tahu.
Tahu-tahu abis nyerang bonekanya hilang.
Anehnya kalau cuma mimpi, masa Rafa diserang sih?
Dengan kamu bayar aja deh Rafa.
Daripada kulitnya jadi kayak gitu.
Aku juga nggak mau didatengin dua kali.
Daripada Rafa digangguin terus.
Mendingan kamu bayar aja.
Kalau menurutku sih, Li.
Mendingan kita ikutin aja lah.
Kita lihat setelah itu.
Apa yang mau dilakukan si Jenglot?
Emang kalian gak penasaran?
Buat apa Jenglot butuh duit banyak?
Dia kan cuma boneka.
Aku juga penasaran.
Kayaknya ada yang gak beres nih.
Kita kasih uang ke jenggot itu.
Aku nggak usah ikut.
Kan yang dimintain kamu.
Nanti kali yang jagain kok.
Itu apaan sih, Kak?
Kayak bekas galian gitu deh.
Tapi banyak banget.
Oh, pasti orang-orang ngumpul di sebelah situ.
Aku penasaran deh dong.
Yang namanya Jenglot.
Enak gak ya?
Mochi ada-ada aja deh.
Sedih aku, Kak.
Ini kan jangan duit aku setahun.
Saya terima uang itu.
Kalian boleh pergi.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu nggak boleh ganggu adikku lagi.
Aku takut dicakar.
Ada jenglot.
Suaranya serem banget sih, Bel.
Kita kabur aja yuk, Bel.
Tunggu, Pril, jangan dulu.
Kita lihat dulu si Jenglot itu bisa apa.
Yang jelas bisa nyakar-nyakar seisi rumah.
Tapi dia bisa jalan sendiri, Pril.
Siapa kamu sebenarnya?
Aku nggak takut sama kamu.
Jangan, Kak, serem.
Kok aduh sih?
Ini bukan hantu maupun setan.
Kok ada benangnya?
Jadi benang ini yang bikin gerak-gerak sendiri.
Itu dia orangnya yang jalan jenglot.
Tadi kita mergokin kakek Jarwo ini.
Ini semua teh ulahnya kakek Jarwo.
Ulah kakek Jarwo teh udah bikin semua warga resah.
Semua orang jadi ketakutan gara-gara boneka eta.
Maksudnya naon sih?
Kenapa Kakek Jarwo harus kayak gitu?
Semua orang pasti takut dengan kamu.
Dan mereka penasaran.
Lalu memberikan uang.
Kamu hanya boneka yang aku gerakan.
Tapi mereka mengira.
Kamu jenglot sungguhan.
Aduh, aduh, aduh.
Tolong ambilin kotak hitam ini.
Tong sampah cepetan.
ini udah kecoh banget nih
Masuk kamar cepetan.
Saya sudah bantuin kamu.
Kamu harus kasih uang ke saya.
Setan!
Bangun!
Kok kotaknya kebuka sendiri?
Saya sudah bantuin kamu.
Kamu harus kasih uang ke saya.
Kabur kali.
Aku digangguin jenglot.
Kalian boleh pergi.
Awalnya jenglot buatan saya ini.
Jadi tontonan warga.
Mereka kasih uang banyak.
Dalam tempo sehari.
Lama-lama mereka sudah.
Gak takut lagi.
Dan gak takut sama jenglot itu.
Dan banyak yang tidak mau kasih uang.
Saya jadi nggak punya pendapatan lagi.
Seingat Jen Rafa.
Rafa minta uang pada orang tuanya.
Dan memberikan ke Jenglot.
Tuh, apa pun alasannya.
Lakuin itu bener-bener.
Disangka saya teh orang susah kali ya, Pak Jarwo.
Saya teh nggak butuh uangnya Pak Jarwo.
Pokoknya sekarang juga.
Pak Jarwo harus diusir dari kampung Bumisari.
Pak Rete kebanyakan mikir.
Udah usir aja.
Ngapain juga ada Pak Jarwo di sini?
Cuma bikin kampung kita ribet doang.
Betul tuh Om RT.
Usir nggak ya?
Saya mohon maaf sebesar-besarnya, Pak RT.
Jangan usir saya, Pak RT.
Saya ada yang lain lagi loh.
Dan bisa digilain cewek.
Saya emang nggak perlu begitu-gituan.
Saya mah udah ganteng dari sononya.
Sudah mempesona dari sononya.
Saya itu selalu hidup di antara cewek-cewek cantik.
Saya tuh dibilangin.
11-12 sama Ferry Maryadi.
Kamu harus ikut saya ke balai desa.
Nah, gitu dong.
Mau ngapain Pak RT?
Kamu harus mempertanggungjawabkan apa yang sudah kamu perbuat, tahu?
Nah, ayo sekarang kita lempar boneka jenglot itu ke dalam api.
Lemparnya sama-sama ya.
Itu membonekakan.
Dan mulai sekarang warga juga udah bisa tenang.
Gak ada lagi gangguan jenglot-jenglotan.
Pakai bumbu kacang aja, Adam, biar kenyang sangu.
Pak Rete emang sate, ada makan mulu gendut.
Tapi aku jadi lapar.